Terima kasih Anda masih bersama kami.
Setelah menggulirkan program Jumat Bersepeda dan Bike Sharing.
Kini pemerintah Kota Bandung kembali menggelar Bandung Night Ride.
Gerakan bersepeda di malam hari ini bertujuan mengkampanyekan kepada publik.
Tentang keselamatan berkendara di jalan raya melalui bersepeda.
Bandung Night Ride merupakan acara bersepeda setiap Rabu malam.
Ini merupakan minggu kedua program ini diadakan sejak 12 Juli lalu.
Gerakan ini digagas oleh pemerintah Kota Bandung melalui Dinas Perhubungan bersama sejumlah komunitas.
Seperti Eco Transport, Gerakan Budaya Disiplin, Bandung Clean Action, dan Komunitas Gerakan Pungut Sampah.
Kalau tujuannya mengaktifasi lah gitu sebenarnya pesepeda-pesepeda di Kota Bandung itu banyak, banyak.
Terus kita juga udah punya kegiatan rutin setiap Jumat pagi.
Cuman kan waktunya mepet dan harus buru-buru karena bike to work.
Jadi sebelum berangkat kerja.
Ini mencoba mewadahi, mengakomodasi gitu, yang hari Jumat pagi mungkin belum bisa.
Ada sekitar 150 peserta yang berpartisipasi dan jumlahnya terus bertambah.
Mereka berasal dari berbagai kalangan usia dan latar belakang dengan kostum bertema khusus setiap minggunya.
Para peserta menempuh sejauh 8,3 km mengelilingi kota Bandung.
Dimulai dari Cikapundung River Spot.
Alun-alun Jalan Jenderal Sudirman.
Jalan Gardujati,
Jalan Kebon Jati.
Jalan Stasiun Timur.
Jalan Perintis Kemerdekaan.
Jalan Wastu Kencana.
Jalan RE Martadinata.
Jalan Jenderal Ahmad Yani.
Dan finish di Taman Veteran.
Yang menarik di sepeda night ride ini adalah.
Ya apa ya? Kan.
Kendaraannya jauh lebih rame tuh.
Akan ada pemandangan lain karena tiap sepeda itu.
Kebanyakan pakai lampu ya.
Lampu yang ada di helm, lampu di depan, belakang, bahkan di velgnya juga.
Bandung Night Ride juga dapat dikatakan sebagai olahraga malam.
Dari segi kesehatan, tidak ada larangan untuk berolahraga malam.
Terlebih bagi masyarakat yang tidak bisa berolahraga siang hari.
Namun harus disesuaikan dengan jenis olahraga dan usia.
Melalui gerakan ini diharapkan sepeda menjadi pilihan sarana transportasi jarak dekat yang populer.
Di samping angkutan publik lainnya.